Ya pemirsa, cerita tentang Putri Tidur tadi ternyata bukan hanya dalam dongeng ya.
Di Banjarmasin, seorang remaja putri bernama Siti Raisa Miranda alias Ica tertidur selama 13 hari.
Ini juga sudah mulai viral di media sosial.
Nah, saat terbangun dari tidur panjangnya, tatapan matanya kosong dan tidak mengenali siapa pun di sekelilingnya.
Siti Raisa Miranda atau Ica akhirnya terbangun setelah 13 hari tertidur di kediaman orang tuanya di Jalan Pangeran Banjarmasin Utara.
Saat Ica terbangun dari tidur panjang, tatapan matanya kosong dan tidak merespon siapa pun yang berada di sekelilingnya.
Pelajar kelas 1 SMP ini bahkan tidak mengenali keluarganya dan rekan-rekannya yang menjenguk ke rumah.
Di media sosial, kasus tidur panjang Ica bahkan ramai menjadi perbincangan.
Netizen menyebut Ica sebagai putri tidur dari Banjarmasin.
Selama tertidur panjang, orang tua Ica tetap memberikan makanan meski secara perlahan dengan porsi yang sedikit. Itu kada makan.

Meski tergolong langka, kasus tidurnya seorang gadis selama 13 hari ini masih terus dipelajari secara medis.
Dugaan sementara, Ica mengalami hipersomnia.
Yang pertama tentu kita cari dulu.
Kalau orang gangguan tidur itu sepanjang penyakit fisik tidak ada yang melatar belakangi.
Nah, maka yang seperti itu harus dibawa ke institusi pelayanan kesehatan, bisa ke psikiater, bisa ke rumah sakit jiwa, dan lain sebagainya.
Di samping itu kita evaluasi nanti, kita tanya, kita cari nanti.
Orang tua Ica mengaku perubahan durasi tidur anaknya terjadi setelah kecelakaan lalu lintas.
Yang dialaminya setahun lalu.
Ica sempat tidak sadarkan diri dan mengalami luka di bagian kepala.
Dan kami langsung akan ajak Anda ya begitu berbincang dengan Ibunda Ica, Putri Tidur dari Banjarmasin.
Ada Ibu Lili lewat sambungan telepon. Selamat pagi, Ibu Lili.
Ya, selamat pagi.
Ya, Ibu Lili, jadi ceritanya bagaimana Ibu Ica ini bisa
Apa namanya, tertidur begitu lama begitu, itu apa yang mengawali gejala ini, Ibu?
Awalnya dia itu pas waktu menyeberang depan rumah, terus ada sepeda motor yang liwat.
Nah, setelah itu ketabraklah dia.
Jatuh, jatuh, mungkin saya tidak melihat ya, mungkin terkena aspal kepalanya mungkin ya.
Nah, terus setelah itu masih belum.
Belum terjadi apa pun. Tapi waktu itu anak itu memang shock.
Karena jatuh kan.
Nah, setelah itu kami urut, kami pijat.
Nah, terus tidak ada keluhan lagi.
Setelah akhirnya berapa lama?
Terlihatlah perubahan tingkah laku dari anak saya itu.
Berubahnya seperti apa ya, Ibu?
Perubahannya lebih pendiam.
Nah, setelah lebih pendiam, cuman.
Kalau di rumah tangga itu kan biasanya anak ini, oh anaknya malas gitu kan.
Ternyata dia lebih rajin, lebih.
Pokoknya apa pun yang kita suruh cepat dia mengerjakan.
Terus pokoknya berubah tingkah laku dia.
Pokoknya rajinlah segala-galanya yang sebelumnya.
Nah, kemudian kalau tiba-tiba akhirnya muncul seperti ini, Bu, sindrom atau bisa kita informasikan tidur.
dengan durasi yang sejauh ini
Durasi yang sangat-sangat panjang itu sejak kapan?
Sejak dia pernah masuk rumah sakit ya.
Sekitar satu minggu. Satu minggu.
Tapi dideteksi pun tidak ada masalah.
Waktu itu kan yang menangani kesannya Dr. Yulizar.
Nah, itu pun setelah satu minggu itu tidak ada perubahan.
Tapi setelah 2 minggu berjalan.
Sembuh ya kita selain pengobatan medis, kita non medis pun kita lakukan.
Nah, setelah sadar pun dia sudah kembali normal.
Seperti tidak terjadi apa pun.
Dan malah tingkah lakunya pun seperti yang sebelumnya.
Dia lincah, dia aktivitasnya seperti.
Normal lah ya Bu ya.
Malah lebih aktif daripada biasanya.
Lalu kemudian ini tidur yang sampai 13 hari itu kapan, Ibu?
Yang 13 hari ini dari tanggal 10 dia tidur.
Oktober ini berarti.
Baru terbangun 23 kemarin.
Atau sekarang masih dalam posisi tertidur, Ibu?
Dalam posisi tertidur dia kami beri makan, kami beri minum.
Karena dia posisinya kalau dia.
Meskipun matanya terpejam, tapi kalau ada pergerakan, oh berarti dia bangun.
Nah, makanya kita kasih makan, kasih minum.
Saat sedang tertidur tuh kalau dibangunkan nggak bisa bangun begitu atau gimana ya, Ibu?
Nah, memang tidur lelap dia.
Sama sekali nggak bangun begitu Ibu ya?
Kadang-kadang tengah malam dia bisa bangun.
Kalau kita sedang tidur, dia bangun.
Sekitar jam 2 atau jam.
3. Dia bangun untuk buang air kecil atau.
Pokoknya aktivitas untuk toilet lah.
Lalu saat bangun sekarang ini Ica tidak bisa berdiri seperti biasa atau hanya bisa tergeletak di kasur aja atau bagaimana, Ibu?
Sekarang dia sudah bisa aktivitas. Oh, sudah.
Sudah sehat lagi ya?
Aktivitas sendiri.
Cuman pikiran masih kosong dia.
Karena mungkin.

Oh, tiba-tiba lupa dengan sekitar begitu?
Ada beberapa memorinya mungkin yang hilang.
Terakhir Ibu, mungkin ini juga untuk beberapa pemirsa juga di rumah.
Untuk kesehatan ataupun tindakan medis, Ibu bagaimana dengan perawatannya?
Ataukah ini akan dirujuk segera ke rumah sakit atau ke dokter-dokter tertentu?
Sudahkah ada informasi soal itu, Ibu?
Belum ada untuk sekarang.
Karena kan kita melihat kondisinya dulu.
Kami pernah waktu dia tidur ya.
Waktu dia tidur, kami mau kami bawa ke rumah sakit.
Papahnya yang mau ngajak.
Ternyata dia bangun.
Nggak mau dia dibawa ke rumah sakit.
Ibu Lili, terima kasih Ibu.
Salam untuk Ica.
Semoga cepat pulih, sehat, dan juga kembali seperti sedia kala.
Begitu Ibu ya?
Terima kasih Ibu Lili sudah berbagi bersama kami di Good Morning.